Gimana?
Beli baju di mana, Ceng?
Boro-boro saya kasih tahu.
Ntar nyama-nyamain lagi.
Kamarana atuh, Ceng?
Kang Idoi teh jangan gitu atuh ngeliatnya.
Ya terus saya mesti ngeliat bagaimana atuh, Kos?
Kang Idoi jadi pengusaha ojek.
Kalau Kang Idoi punya.
Itu artinya Kang Idoi teh udah jadi pengusaha ojek.
Mumpung belum ada yang minat, Kang.
Belum ada saingannya.
Nanti kalau Kang Idoi teh udah sukses.
Yang lain teh pasti ngikutin.
Tapi udah terlambat.
Karena semua penumpang.
Udah jadi pelanggan setia ojeknya Kang Idoi.
Wah, begitu ya, Kos.
Bye.
Pasti jadi pusat perhatian ini.
Emangnya si Dadang.
Baju sama orangnya sama.
ih halus pisang deh
nah sekarang mereknya
Ih, halus pisan eh.
Nah, sekarang mereknya harus disetrika.
Biar orang pada tahu harganya.
Emang si Dadang bajunya murah.
Gara-gara si Dadang ini.
Salah di mana?
Kang.
ini aku gak mau lihat
Alhamdulillah akang.
Dapat pinjaman.
Motor dari Kang.
Doi, buat akang ojek.
Akang berangkat ya.
Ini bagus tapi terlalu berani.
Ah, ini aja cerah.
Mau ke mana rapi begini?
Ke warungnya Ceu Imas.
Mendingan juga si Dodo saya yang jagain.
Benar juga ya.
Ngocok, ngocok. Ya, Kang, tenang aja, Kang. Ini mainannya. Ini, Cek.
Jagain ya.
Mau ke mana, Ceng?
Beli baju di mana, Ceng?
Boro-boro saya kasih tahu.
Ntar nyama-nyamain lagi.
Marana atuh, Ceng?
Kecium wanginya sampai sekampung.
bisa ga luar biasa
Kenapa sih Debbie nggak boleh ikut?
Debbie, ini urusan orang tua.
Yang diomongin juga nggak ada yang penting.
Papa mah kalau nggak dipaksa juga mendingan tidur.
Tapi kan belum ada yang tahu.
Kalau Debbie punya kalung baru.
Kalung Debbie baru.
Tenang aja Debbie.
Nanti pulang ya, Papa beliin fried chicken.
Mana pernah sih Papa ingkar janji sama kamu?
Tapi kamu harus ingat ya.
Setiap 15 menit.
Kamu teh harus telepon papa ya.
Bilang aja dari toko TV.
Pokoknya tentang jual beli lah ya.
Jangan toko kulkas, Pa.
Kan kita udah punya.
Kalau gitu, Papa ciao dulu ya.
Ini mah matching atuh, Kum.
Mau ke mana tuh?
Mau diganti bajunya? Nggak serasi.
Nanti kalau arisannya sampai malam.
Nggak usah pakai lampu lagi.
Udah atuh ayo.
Ini beneran gak apa-apa pakai baju ini?
Nggak apa-apa tuh, Kum.
Tapi rasanya teh nggak pede, Doi.
Pedein aja tuh, Kum.
Yang penting cepet berangkat.
Kok kamu nggak pakai sepatu atuh, Kum?
Nih, lihat tuh.
Saya pakai sepatu.
Barangnya ini aja, Mang.
Apa nggak ada yang lain?
Maunya sih ganti-ganti, Kang Tatang.
Kalau barang Mang Ocat lengkap teh.
Kita semua bisa beli di Mang Ocad. Ya.
Ya kalau lengkap kayak di toko mah tukang.
Saya teh kagak kuat mikulnya atuh.
Kang Idan, ini kopinya.
Pisangnya teh dipakein gula ya.
Apalagi pakai tepung segi lima, Ce.
Apalagi kalau pakai seledri.
Ah, masa pisang goreng pakai daun seledri, Kang?
Matching gak sih, Doi?
Tapi kenapa saya nggak pede?
Waalaikumsalam.